Tim Piala Thomas Indonesia memastikan diri sebagai juara grup setelah di pertandingan terakhir penyisihan grup mengalahkan Korea Selatan 3-2.
Sementara itu kalah 2-3 dari tim Tiongkok membuat tim Uber Indonesia akhirnya maju ke babak perempat final dengan predikat sebagai runner-up Grup D.
Bertanding ketat menghadapi tim Thomas Korea Selatan, tim Indonesia menang dengan skor 3-2.
Tiga angka untuk Indonesia diperoleh dari dua pasangan ganda putra dan juga tunggal ketiga Firman Abdul Kholik.
Sementara dua tunggal teratas Indonesia, Anthony Ginting dan Jonatan Christie, gagal menyumbang poin untuk Indonesia setelah kalah atas lawan-lawannya.
Dengan kemenangan ini, Indonesia menjadi juara grup.
Dan memastikan satu tempat di perempat final.
Di perempat final, tim Indonesia akan menghadapi Malaysia.
Sementara itu, tim Uber Indonesia harus mengakui keunggulan tim Tiongkok dengan angka 2-3. Poin Indonesia diperoleh dari dua tunggal putri muda, Gregoria Mariska dan Rusli Hartawan. Meski kalah, tim Uber Indonesia tetap lolos ke delapan besar dan akan bertemu dengan tim Uber Thailand. Dan selanjutnya sudah ada koresponden CNN Indonesia Erlangga Wisnuaji di Bangkok, Thailand. Selamat siang, Erlangga. Erlangga, seberapa besar

Bertanding melawan Malaysia pukul 7 malam nanti. Namun yang menjadi catatan tentu adalah tim Piala Thomas Malaysia ini mengandalkan Lee Chong Wei, dan tentunya kita juga di Piala Thomas sama seperti ganda putri mengandalkan dari nomor ganda putra lewat penampilan Kevin Marcus.
Kemudian ada juga Fajarian dan pasangan ganda senior kita Muhammad Ahsan dan Hendra Setiawan.
Sementara di dua tunggal lainnya, di tunggal kedua dan tunggal ketiga, ini pemain Indonesia dan Malaysia ini rekor pertemuannya sama-sama kuat.
Ini tentunya akan menarik bagaimana apakah kita di atas kertas mampu mengambil 2 poin dari nomor ganda dan apakah kita mampu mencuri satu angka di nomor tunggal untuk memastikan satu tempat di babak semifinal nanti, Alfian.
Baik, terima kasih Erlangga Wisnu Aji langsung dari Bangkok, Thailand.